Tante pikir tuh tadi yang datang bukan Mbak Catherine.
Tadi yang datang itu.
Bella siapa ya, Tante?
Bella itu mantan pacarnya Randy. Sama urusan kamu ya.
Ya udah kalau gitu saya jenguk Mas Randy dulu ya, Pak.
Kenapa tiba-tiba mau ke toilet ya?
Tapi toiletnya di mana aku aja nggak tahu.
Kayaknya bakal ganggu.
Aku harus berusaha sendiri.
Maaf Pak, mau ke mana Pak?
Saya mau ke toilet.
Iya Pak, biar saya antar ya, Pak.
Mobil udah di depan. Biar Non Jessy saya yang bawa.
Apa Non Jessy orang yang sama dengan temennya Elsa?
Sayang sekali aku nggak bisa melihat mereka.
Maaf, Pak, jadi ke toiletnya, Pak.
Ih, kamu.

Udah malem tau.
Yuk. Aku.
Belum ngantuk, Encus.
Ih, belum ngantuk, encus aja udah.
Aku gak mau tidur, Ncus.
Aku mau main sama papa sama mama.
Ih, udah malem, mau main ngapain lagi sih?
Susah dong, Cus ya dong.
Sepatu Ncus di situ gemoy.

Siapin aja dulu tempat tidurnya.
jangan kenceng kenceng mas nanti patah
Kenceng-kenceng, Mas, nanti patah.
Enggak.
Bautnya dimasukin ke situ deh tuh.
ini orang luar biasa
Tidur, mah. Nggak bisa.
Tidur. Wah.
Sana Rena.
Pa.
Yaudah deh aku tidur.
Itu jangan keras-keras sama Rena. Dan niatnya cuma mau bantuin doang kok. Ya kalau bantuin terus.
Kakinya injek kayak beginian berdarah kan kasihan. Dia pasti akan pelan-pelan juga, Mas.
Itu kamu dari tadi baca buku petunjuk kan? Baca di situ. Jauhkan dari anak kecil. Baca nggak?
Udah jangan marah-marah. Dah, gemoy. Ayo sini kita bobo.
Aduh, aduh, aduh, aduh sayang. Kamu kenapa? Kok nangis?
Marahin aku. Dimarahin sama papa? Loh, kok bisa dimarahin sama papa? Kenapa? Aku kan mau bantu.
Papa masang bok dede balon biru. Terus? Terus Papa marah. Aku disuruh tidur.
Mungkin maksud papa itu nggak marah kali. Jadi ini kan udah malam, takutnya Rena kecapean.
Jadi papa suruh Rena tidur. Udah nggak boleh nangis lagi. Kan Rena anak.

ludah mulau mumpah

Itu maksudnya biar Rena cepat istirahat.
Udah gak boleh nangis lagi.
Nanti kalau nangis, wah, cantiknya hilang.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Sekarang bobo ya.
Udah gak boleh nangis lagi.
Anak pinter ya.
Gak biasanya Pak Bos marahin Rena.
Jadi gimana kondisinya anak saya, Dok?
Pasti di sekitaran kepala Pak Randy sangat sakit sekali.
Akibat dari benturannya.
Atau besar kemungkinan akibat pikiran yang terlalu berat.
Jangan kerja dulu ya.
Istirahat aja dulu.
Ini saya kasih obat tidur ya.
Supaya Pak Randy bisa tidur.
Terima kasih, Dok.
Nih, langsung diminum.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Terima kasih, Dok.
Minum obatnya yo.
Pelan-pelan, pelan-pelan. Sakit gak?
Buka dulu.

Udah sekarang kamu istirahat.
Tidur, gak usah mikirin.
Bella dan papanya lagi.
Aku gak akan izinin Pak Irfan.
Mereka itu udah
Menyiksa Randy selama ini.
Mereka nggak berhak.
Ganggu hidup Randy lagi.
Ngapain sih udah dikasih peringatan.
Kok masih datang aja?
Bella dan bapaknya datang sini.
Tante pikir tuh tadi yang datang.
Bukan Mbak Catherine.
Tadi yang datang itu.
Bella siapa ya, Tante?
Bella itu mantan pacarnya.
rasyikun sebanggung dulu
sepertigitu swelmouy hodja
uch ini billsnya udah
baik lah cut the fira fira jembatan deh
kayak tante nu
aku minta pujeng semangat
ka pes traded dong